Kapal motor Dobon Solo merapat di Pelabuhan Tanjung Mas Semarang Minggu pagi.
Meski nampak lelah setelah menempuh perjalanan dari Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta sehari sebelumnya,
Para penumpang senang tiba dengan selamat bersama motornya.
Selain tujuan akhir ke Semarang, banyak penumpang yang melanjutkan perjalanan ke daerah lain di Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Penumpang mengaku mendapat pelayanan yang baik selama di kapal.
Termasuk makan dua kali saat berbuka dan sahur.
Kalau saya mudik lewat darat itu udah capek, selain kereta capek benar. Kalau bis itulah.
Apalagi kalau kapal kan kita mau terus kita jalan, mau ngapain kita enak gitu.
Enak Pak, nyaman, saya istirahat, nggak jenuh.
Menurut Dirut Pelni Tri Andayani,
Trip pertama kapal mudik gratis dari Kemenhub ini baru terisi sekitar 50%.
Yakni 1.100 penumpang dan 500 motor.
Baru pada trip kedua pada 17 April besok, kapal akan terisi penuh.
Yakni 2.500 penumpang dan 1.000 motor.
Pelni memastikan seluruh pemudik terlayani, tidak ada yang tidur di tangga kapal.
Seperti info yang beredar.
Kalau tangga rasanya nggak ada ya.
Karena tampungan tempat tidurnya sendiri juga untuk 2.500
Jadi 1.100 ini belum full. Gitu.
Setelah menurunkan muatan,
KM Dobon Solo akan kembali ke Tanjung Priok, Jakarta.
Untuk menjemput pemudik gratis gelombang kedua.
Danang Cahyo, Semarang, Jawa Tengah.